Hujan deras disertai angin puting beliung yang melanda kawasan Bandung Timur.
Menyebabkan atap tribun timur Stadion Arcamanik Bandung ambruk Sabtu petang.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Hujan deras disertai angin puting beliung yang melanda kawasan Bandung Timur.
Menyebabkan atap tribun timur Stadion Arca Manik Bandung ambruk Sabtu petang.
Peristiwa tersebut juga mengakibatkan asrama atlet dan area latihan bola voli pasir.
Yang berada dekat dengan Stadion Arcamanik rusak berat tertimpa runtuhan atap stadion.
Peristiwa ini berawal saat hujan deras melanda kawasan Bandung Timur Sabtu petang.
Hujan deras yang berlangsung selama 1 jam tersebut secara tiba-tiba menimbulkan
Angin puting beliung yang mengarah ke arah Stadion Arcamanik.
Pas gedenya tuh jam 14.54. Jadi kayak angin ya puting beliung.
Jadi langsung aja langsung menimpa atap ini.
Stadion satu menitan Pak ini Pak, satu menitan langsung bak aja kayak gitu.
Pihak pengelola sarana olahraga Arcamanik mengaku belum dapat memperkirakan kerugian.
Yang ditimbulkan dari peristiwa ini.
Ya belum, ini mau lapor-lapor ke dinas instansi terkait ke BPBD, belum di ini lapor.
Kebetulan saya juga baru datang nih, Pak. Ya.
Sejauh ini Pak, bisa diperkirakan berapa kerugiannya Pak dari segi pembangunan saja Pak?
Kalau belum bisa diperkirakan kerugian ini berapa-berapa.
Meski tidak menimbulkan korban jiwa, peristiwa ini membuat kerusakan stadion.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.